Gubernur Papua Lukas NMB tidak memenuhi panggilan KPK terkait pemeriksaan dugaan korupsi pada Senin 12 September.
KPK pun telah meminta Direktorat Jenderal Imigrasi Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia untuk mencegah NMB bepergian ke luar negeri.
Mengutip dari cnnindonesia.com, juru bicara Pemprov Papua Muhammad Rifai Darus menyebut,
Lukas NMB masih berada di kediamannya di tengah isu penanganan kasus dugaan korupsi oleh KPK.
Meski begitu, Darus mengaku tidak mengetahui proses hukum yang diduga menyeret NMB.
Terkait kasus ini, Lukas NMB telah dicegah bepergian ke luar negeri selama 6 bulan terhitung sejak 7 September 2022 hingga 7 Maret 2022.
Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK juga telah memblokir rekening NMB.
Pemblokiran dilakukan berdasarkan permintaan KPK terkait penanganan kasus dugaan korupsi yang menjerat NMB.
Sebelumnya, KPK telah memanggil NMB untuk diperiksa di Makobrimob Kota Raja, Kota Jayapura, Papua pada Senin 12 September lalu.
Panggilan itu tidak dipenuhi dengan alasan Enembe sedang sakit.